Atlet menembak nasional telah menorehkan prestasinya di ajang SEA Games beberapa waktu lalu. Para petembak muda ini bahkan meraih predikat juara umum dengan total 16 medali.
Meski demikian, bukan berarti saatnya berpuas diri.
Sejak kepulangannya dari ajang SEA Games, para petembak ini telah kembali berlatih. Bahkan
Bibit-bibit muda juga sudah disiapkan. Di antaranya dia inilah dan tiga kawannya.
Usianya yang baru menginjak 14 tahun, ia sudah menjuarai pertandingan menembak di Kalimantan Timur.
Melihat bakat dan prestasinya, PB Perbakin Pusat lantas memboyong Dianila dan tiga kawannya untuk
Pelatihan lebih lanjut di Jakarta. Oke, ini begini. Iya, iya. Ini latihan apa namanya nih? Holding. Berapa lama? Mesti megang begini. Kalau di kita itu 20 detik.
20 detik. Ya, tergantung sama orang. Begini terus selama 20 detik. Iya. Nggak pegel? Pegel pertama. Habis itu ya lama-kelamaan kebiasa lah, karena dilatih otot. Kamu nih.
Udah menekuni menembak ini udah berapa lama?
Udah 2 tahun? Iya, 2 tahun. Itu awalnya tuh bisa gimana sih? Kamu kan perempuan, perempuan biasanya main bola.

karena dari dulu aku memang suka

orang tua mendukung ini ya
Ya, pertama itu karena.
Dari dulu aku memang suka.
Olahraga yang apa ya? Menantang gitu.
Yang menantang. Jadi orang tua juga.
Mendukung. Jadi saya memutuskan untuk melakukan apa? Ya, menembak. Orang tua mendukung ini ya? Iya. Iya.
Saya kan mengiranya kalau masuk Perbakin itu harus punya pistolnya dan itu harganya mahal.
Ternyata enggak ya? Kamu nggak keluar duit sama sekali untuk ini?
Keluar kayak munisinya sama peralatannya, tapi kecuali senjatanya. Itu.
Tergantung sama yang pemilik anu gitu, apa, sekolah nembaknya.
Ya kalau punya kita bisa minjam, kalau enggak ya kita harus beli sendiri. Tapi.
Tapi kalaupun nggak punya bisa gitu ya.
Tetap bisa gitu ya.
Dan itu kalaupun ada biaya yang dikeluarkan sebenarnya nggak terlalu mahal juga.
Iya, nggak terlalu mahal. Oke.
Sejak beberapa tahun belakangan, PB Perbakin berupaya memperbaiki diri.
Selain program pembinaan atlet, sarana dan prasarana pelatihan juga makin ditingkatkan.
Di lapangan tembak Senayan kini tersedia berbagai lapangan menembak berteknologi canggih dan berstandar internasional.
Tak ketinggalan akomodasi bagi atlet yang cukup bagus.
Mulai dari kamar tidur,
Hingga berbagai sarana penunjang lainnya.
Bagaimana artinya akan prestasi kalau sarana dan sarananya tidak baik?
Jadi lapangan tembak, mes, ya kan, senjata, munisi, itu bagian daripada sarana dan prasarananya.
Jadi sarana dan prasarananya itu harus lengkap, harus baik, sehingga prestasinya atlet menjadi baik.
Jadi nggak bisa terus kita mengharapkan prestasi atlet baik dengan sarana dan prasarana yang sangat terbatas.
Itu nggak mungkin terjadi.
Pembinaan atlet memang harus dilakukan sejak usia dini dan berkelanjutan.
Sarana dan prasarana pun harus dibangun dengan baik agar atlet bisa fokus dengan misinya.
Yaitu mengibarkan bendera merah putih di berbagai ajang internasional.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.